Kita ke informasi selanjutnya.
Puluhan penjudi lari kalang kabut saat polisi menggerebek sebuah arena judi adu jangkrik di Jember Senin siang.
Sejumlah pelaku berhasil diamankan beserta belasan sepeda motor serta peralatan judi yang ditinggalkan di lokasi.
Tim Reserse Kriminal Polsek Jenggawah Senin siang menggerebek arena judi adu jangkrik di Desa Jatisari, Kecamatan Jenggawah, Jember.